Ribuan warga di kawasan lokasi tambang Blok Silo Jember.
Senin pagi turun ke jalan menolak keputusan Menteri ESDM.
Tentang wilayah pertambangan.
Dengan membawa poster sambil berorasi.
Warga meminta DPRD dan pemerintah daerah.
Menolak penambangan agar tidak terjadi kerusakan lingkungan.
Ribuan warga yang tergabung dalam kawasan terdampak.
Tambang Blok Silo, Senin pagi mendatangi kantor DPRD Jember.
Mereka meminta agar DPRD ikut membantu aspirasi warga.
Yang menolak adanya pertambangan emas di tempat tinggalnya.
Di kantor pemerintah Kabupaten Jember.
Warga menyampaikan dengan tegas menolak izin usaha pertambangan.
Dan izin usaha pertambangan khusus dari Kementerian ESDM.
Warga khawatir jika pertambangan di Blok Silo.
Akan menyebabkan bencana alam seperti banjir dan tanah longsor.
Yang mengancam keselamatan ribuan jiwa.
Warga juga melayangkan ancaman akan menutup jalur selatan Provinsi Jawa Timur.
Jika aspirasinya tidak dikabulkan oleh pemerintah pusat.
Menanggapi aspirasi itu, pemerintah kabupaten menyatakan.
Telah mengirim surat penolakan ke Provinsi Jawa Timur.
Belum ada jawaban.
Unjuk rasa penolakan tambang emas di Blok Silo kembali mencuat.
Saat warga memergoki warga negara asing.
Beserta staf Kementerian ESDM.
Yang datang ke Desa Silo.
Untuk melakukan pengamatan.
Dalam kejadian itu,
Sempat terjadi penghadangan hingga penyanderaan.
Salah satu rombongan. Syaiful Kusmandani.